Memasuki masa panen raya tanaman padi,
Ratusan petani warga Desa Glinggang.
Kecamatan Sampung, Ponorogo.
Menggelar tradisi metil padi.
Sebuah tradisi yang kini mulai ditinggalkan.
Karena perkembangan zaman dan teknologi.
Sebagai wujud rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Warga membawa 300 tumpeng berisi aneka lauk pauk.
Tumpeng ini diarak dari kantor desa menuju persawahan.
Pada Rabu pagi, di persawahan yang hampir memasuki masa panen,
Sesepuh bersama kepala desa melakukan ritual metil.
Setelah selesai melakukan ritual metil,
Warga berdoa dan memakan tumpeng bersama di tengah sawah.
Selain merupakan bentuk rasa syukur.
Karena hasil panen bebas dari hama.
Tradisi ini juga bagian dari melestarikan.
Budaya leluhur yang saat ini sudah jarang dilakukan.
Sebentar lagi akan panen.
Jadi ini bentuk syukur kita terhadap Allah Subhanahu wa taala.
Untuk sodakoh di porah di sawah.
Sebagai bentuk sedekah saja.
Warga berharap dengan adanya tradisi metil.
Hasil panen petani bisa berlimpah.
Dan terus diberi kelancaran saat bercocok tanam.
Sesaji kepala sapi merah dan kambing hitam.
Prosesi petik laut ini digelar warga pesisir Mimbo.
Banyu Putih Situbondo pada Rabu pagi.
Sejumlah tokoh nelayan mengumpulkan seluruh sesaji di bibir pantai.
Diiringi sejumlah penari yang berputar mengitari sesaji.
Setelah prosesi selesai.
Sesaji digotong beramai-ramai ke pantai.
Untuk dimasukkan ke dalam miniatur perahu.
Untuk dilarung ke tengah laut.
Namun, sejumlah warga yang mengejar sesaji.
Langsung menceburkan diri ke laut.
Dan ditolong. Menggapai isi sesaji.
Ritual ini dilakukan warga sebagai wujud syukur.
Atas limpahan tangkapan ikan selama setahun.
Mereka juga berharap pasca ritual ini.
Tangkapan mereka makin meningkat.
Keselamatan pantai ya.
Selamatan pantai ini.
Untuk ucapan terima kasih kita.
Kepada Yang Maha Kuasa.
Petik laut merupakan tradisi tahunan.
Yang sudah turun temurun.
Dilestarikan masyarakat pesisir.
Sepatra berlangsung selama satu tahun.
Kali ini ritual dikemas meriah.
Dengan mengarak sesaji hingga pantai. Tim Liputan CNN Indonesia.